Tentang Presiden Joko Widodo yang dikenal memiliki kebiasaan membagi-bagikan sepeda dalam setiap kesempatan kunjungan kerjanya.
Nah, kali ini membagikan sepeda biasanya kan langsung begitu ya, dengan memberikan pertanyaan 5 nama ikan, 5 nama gunung.
Namun kali ini Presiden Joko Widodo membuka kuis yang berhadiah sepeda lewat akun Facebooknya.
Kami hadirkan dalam Rona Ramadan.
Jika selama ini Presiden Joko Widodo hanya bagi-bagi sepeda saat menghadiri acara tertentu saja,
Kini Presiden Joko Widodo membuka kuis lewat akun Facebooknya @presidenjokowidodo.
Dalam rangka meramaikan bulan suci Ramadan, Presiden Jokowi kembali membuat sayembara berhadiah sepeda.
10 sepeda jadi hadiahnya.
Nah, untuk mendapatkan sepeda dari Jokowi, peserta harus membuat video kreatif tentang tradisi unik.
Dalam menjalani puasa Ramadan dan merayakan hari Lebaran.
Ini menjadi kuis kedua dari Presiden Joko Widodo yang dibuka melalui akun Facebook.
Kuis ini merupakan jawaban dari banyaknya keinginan masyarakat di luar sana untuk bisa mendapatkan sepeda dari Presiden Joko Widodo.
Karena selama ini Presiden Jokowi hanya membagikan sepeda ketika sedang melakukan kunjungan kerja atau dalam acara tertentu.
Naili Himami, CNN Indonesia.